Juga kepala kakap.
Lu buruan siapin, abang lapar. Ya.
Iya, rumahnya Bu Nurmala tau nggak?
Sama Bu Nurmala itu saya nggak cuma kenal, Bu.
Anaknya sama suaminya.
Itu saya kenal.
Mereka langganan ojek.
Aduh Mas, kebanyakan ngomong.
Udah anterin aja saya ke sana yuk.
Nih kepala kakapnya nih.
Gede juga ya bang kepala kakapnya.
Namanya juga kepala kakap.
Lu buruan siapin, abang lapar. Ya.
Tambah cantik kamu.
Saya cuma mau ngasih ini.
Maaf, Mak, dibaca aja.
Saya permisi dulu.
Mari silakan duduk.
Gini Nur, keluarga besar aku dari Palembang kan mau pada datang nih ke sini.
Kamu kan tahu mereka tuh seneng banget makan rendang.
Makanya pas mereka datang ke sini, aku mau nyuguhin rendang aja.
Mau dibikin berapa potong?
Gak usah banyak-banyak deh, 50 potong aja.
Tenang, serahkan saja semua sama Ambo.
Besok pasti sudah dikirim.
Indah usah menyindir.
Seperti sama orang baru saja.
Teh manis aja deh, Nur.
Ya sudah, tunggu sebentar ya.
Mak baru pulang ngaji ya?
Enggak, Mak. Surti cuma mau ngasih ini.
Udah, Mak, itu aja. Surti pamit.
Ini brosur usahanya Rendang Bu Nurmala.
Kalau itu mak tahu.
Yang emak tanya, kenapa semua orang ngasih beginian sama emak, kenapa?
Kalau itu saya nggak tahu, Mak.
Mak.
agar mak bisa memulai
oh ya nur
Sekalian nih, sekitar sini ada yang bisa bikin kue kering nggak?
Oh, ada, namanya Potati.
Kue bikinannya lumayan enak kok.
Kamu duduk saja di sini.
Biar aku teleponin orangnya, terus suruh datang ke sini.
Oh gitu, boleh deh.
Ada pesanan kue.
Di rumah Bu Nur.
Tati sekarang ke sana.
Orangnya sudah jalan ke sini.
Kamu tunggu saja sebentar ya.
Kamu udah dengar kabar soal si Fitri belum?
Fitri yang mana?
Fitri anaknya Pak RT.
Yang rumahnya dekat gardu listrik.
Memangnya dia kenapa?
Bentar, aku minum dulu.
Kita makan dulu.
Habis itu baru ke rumah Bu Nur ya.
Tapi nanti temennya Bu Nur keburu pergi, Bang.
Tadi kan udah lama nungguin pesanan kue.
Tapi kagak baik.
Udah disiapin makanan kagak dimakan.
Jadi abang lebih memilih makan kepala ikan kakap.
Dibanding orderan Tati gitu.
Iya, Abang.
Tega ya. Abang.
Lihat sendiri.
Tati udah uring-uringan beberapa hari ini.
Aja dah nanggung ah.
Ini emak telepon.
Ada pesanan kue.
Emak di depan rumah lo nih.
Kagak ada apa-apa.
Cuma mau mampir doang.
Abis pulang pengajian.
Kalau udah kelar kabarin abang.